Per bulan itu 1.500.000.
Itu cuma kasih 3 bulan.
Habis itu pihak Brantas sudah selesai.
Gimana mau pulang ke rumah juga nggak bisa.
Pembangunan tidak harus mengorbankan hak-hak.
Masyarakat yang ada di sekitarnya. Saya.